Sempat dirawat di Rumah Sakit Premier di Jakarta karena penyakit vertigo yang dialaminya.
Kini Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto sudah mulai aktif di berbagai kegiatan kepartaian dan parlemen.
Kepada CNN Indonesia, Setya Novanto mengaku bersyukur menang pra-peradilan, terbebas dari status tersangka.
Dugaan korupsi KTP elektronik yang menjeratnya.
Novanto juga mengakui sempat ada desakan mundur atas jabatan ketua umum yang diembannya.
Kini ia kembali fokus untuk menaikkan elektabilitas partai yang kian merosot.
Guna menghadapi pemilihan umum 2019 mendatang.
Berikut kita simak wawancara eksklusif Heranov Al-Basir bersama Ketum Golkar Setya Novanto beberapa waktu lalu. Ya, tentunya Anda sudah mengenal siapa sosok
Di samping saya saat ini ada Pak Setya Novanto, Ketua Umum Partai Golkar. Selamat malam, Pak. Selamat malam. Gimana kesehatan Bapak? Sampai Ya sudah recovery pelan-pelan, tapi ya kita tetap harus hati-hati lah gitu.
Sebenarnya apa sih yang dialami Bapak selama ini, Pak? Penyakit apa, Pak? Kan
Pertama ini kan vertigo. Nah, vertigo saya nggak nyangka dari vertigo, terus ternyata setelah kita cek ada apa harus dikateter.
Kemudian kateter.
Akhirnya kita lihat recovery.
Kita lihat secara keseluruhan gitu.
Ini penyakit yang memang buat saya baru gitu ya.
Yang selalu tiba-tiba.
Nah, ini yang membuat saya harus hati-hati kalau vertigo itu.
Meskipun Bapak sembuh, tapi saya merasa ini masih belum kurang fit ya Pak ya.
Ya, pokoknya berusaha dilihat, disehat-sehatkan dulu deh.
Artinya Bapak diberi catatan setelah keluar dari rumah sakit harus tetap menjaga kesehatan ya Pak.
Tidak terlalu capek untuk berolahraga gitu ya Pak ya.
Ya, nanti tentu tahap-tahap berikutnya biasanya saya treadmill setengah jam kan.
Satu jam. Ini paling bisa setengah jam, tapi dengan rata-rata 4 gitu. Biasanya kita sampai 5 sampai 6 gitu.
Sekarang ya kita hati-hati dulu lah.
Terakhir saya mewawancarai Bapak ketika
Munaslup tahun lalu di Nusa Dua Bali ketika Bapak terpilih menjadi ketua umum.
Saya ingin tahu nih Pak, bagaimana Partai Golkar saat ini Pak?
Partai Golkar ini partai yang manajemennya sudah tertata secara sistematis.
Dan semua dari, kalau di istilah di Golkar ini dari tingkat 1, tingkat 2 itu kabupaten, kecamatan, kelurahan, desa.
Ini kita sudah konsolidasi.
Saya dalam 100 hari dan sekarang dengan satu tahun ini sudah 295 kabupaten kota saya keliling.
Dan dapil-dapil semua sudah berjalan.
Fraksi juga saya minta itu ke daerah-daerah untuk bisa membicarakan dengan dapil-dapilnya.
Partai Golkar tentu dalam keadaan saya kemarin goncang-ganjing masalah, tentu saya juga melihat, tapi keadaan daerah itu tetap berjalan seperti biasa gitu.
Ini memang Partai Golkar sudah biasa mereka itu dengan isu-isu yang berat.
Sehingga dengan pengalaman-pengalaman dan juga masalah-masalah yang sudah dialami.
Mereka sangat terukur di dalam melakukan isu-isu yang sudah ada.
Artinya ini kan sudah ada niat untuk selalu konsolidasi ke DPD 1 dan DPD tingkat 2.
Bagaimana dengan internal Partai Golkar, Pak? Masih solid atau tidak?
Saya melihat kemarin ada kehadiran dari Pak B.J. Habibie, kemudian Pak Akbar Tanjung, Pak Ical, Pak Agung Laksono di acara seminar Partai Golkar.
Ya, ini saya syukur alhamdulillah. Pertama-tama saya juga ini adalah.
Suatu mujizat Tuhan, saya sudah diberikan kemarin adalah pra peradilan ini dengan bebas.
Nah, tentu saya berterima kasih kepada Allah SWT.
Nah, tentu kita harapkan bahwa semua pihak ini bisa saling menyadari bahwa inilah proses yang hukum yang saling bisa dimengerti.
Bahwa ini proses yang secara profesional bisa dipertanggungjawabkan.
Nah, tentu dengan seminar.
Yang kumpul kemarin dari Pak Habibie, Pak Abu Bakri, Pak Akbar, Pak Agung Laksono, dan juga para tokoh-tokoh serta para pengurus.
Ini menunjukkan kebersamaan Partai Golkar itu sangat tinggi.
Memang kemarin itu sempat isu-isu yang beredar yang kita ketahui bersama.
Tapi saya setelah saya kembali.
Saya ambil hak prerogatif saya sebagai ketua umum.
Dan DPD 1 seluruh Indonesia juga mengundang saya.
Kumpul dari 32 yang ada, itu dari 27 yang hadir.
Itu minta terus kebersamaan ini terus harus dijaga.
Dan ini sudah kembali pulih.
Dan tentu yang tadinya kita
Nah, tentu kita harapkan ini bisa naik kembali.
Dan insya Allah kita harapkan baik di daerah maupun di pusat.
Kita akan kembali solid kembali untuk bisa menjalankan roda ekonomi.
Dan juga menjalankan sistem kepartean kita.
Yang memang kita sudah dekat.
Untuk melakukan pilkada dan juga menghadapi pileg dan pilpres yang akan datang.
Bagaimana persiapan dari Partai Golkar?
Ini kan tahun politik nih Pak.
Tahun 2018, 2019 ada pileg, pilkada, dan pilpres.
Yaitu daerah-daerah timur itu selalu saya pertahankan.
Dan sedang kita sangat hati-hati daerah Jawa.
Ini daerah Jawa, saya terus harus melihat.
Dan biasanya saya cek, cek, cek betul.
Supaya bisa berjalan dan tentu saya tetap menjalankan tidak ada namanya mahar-mahar politik di tempat saya.
Jadi ada isu-isu saya biasanya langsung cek kepada yang bersangkutan.
Ini kan tahun politik juga di 2019 pemilihan presiden ya Pak.
Dari Golkar sulit mendukung Pak Jokowi.
Tadi saya melihat ada keakraban dari Bapak di acara Ponpes di Cirebon.
Apa yang dibahas dengan Pak Jokowi tadi, Pak?
Ya, pertama setiap saya ketemu Pak Jokowi juga hal-hal membicarakan masalah yang berkaitan dengan antara hubungan pemerintah dengan DPR.
Tadi juga kita bicarakan untuk bisa hubungan yang memang selama ini baik ya.
Dan tentu DPR juga sebagai institusi yang mana perlu adanya kelembagaan yang kuat bersama-sama para lembaga negara yang lainnya.
Tentu ada hal-hal yang saya sampaikan kepada Presiden yang berkaitan dengan masalah-masalah yang sekarang kan APBN sudah kita akan tutup tanggal.
Dan kita akan reses.
Tentu ada hal-hal yang memang secara sepintas ada undang-undang yang harus kita laksanakan secara keputusan-keputusan yang cepat.
Tapi tidak lain ya tentu masalah pertumbuhan ekonomi yang saya ketahui Pak Jokowi ini sedang.
Galak-galaknya menjalankan infrastruktur dan juga mengentaskan kemiskinan.
Sosok cawapres sih Pak Gatot Nurmantyo, Panglima TNI kayaknya sosok yang pas untuk mendampingi Pak Jokowi di 2024.
atau bapak nanti yang mungkin akan mendaping pak jokowi di dua ribu sembilan belas
Saya ini satu aja, saya ini selalu berdoa yang penting selamat. Gitu.
Sudah nggak berpikir lagi untuk cawapres.
Saya lebih senang adalah kita akan mendukung siapa calon.
Wakil presiden akan datang.
Baik, terima kasih atas waktunya Pak Setya Novanto, Ketua Umum Partai Golkar dengan CNN Indonesia.
Demikian perbincangan saya dengan Ketua Umum Partai Golkar, Setya Novanto.
Pasca pulih dari sembuh dari sakitnya yang beberapa waktu lalu kita tahu tidak sempat menghadiri beberapa pemanggilan dari Komisi Pemberantasan Korupsi dan juga beberapa sidang tentunya.
Heranov Bashir, CNN Indonesia.